Sudah tiba dengan selamat di Jakarta setelah perjalanan yang luar biasa lamanya 2 hari. Ya, cukup lelah, tapi luar biasa penyambutannya dari seluruh masyarakat Indonesia. Kita terharu dan bangganya luar biasa. Dan pastinya kita mengucapkan terima kasih kepada Pak Kapusra, Pak Ketua DPR, kepada Kak Indra, kepada Bu Esi, kepada KONI, KOI, PBSI Djarum, dan sponsor saya juga Victor, dan terutama keluarga saya yang selalu mendukung kami.